Matahari baru muncul di balik cakrawala.
Pagi telah datang dan harus diisi dengan beragam kegiatan.
Itulah yang ada dalam benak Kadiono.
Pria berusia 47 tahun ini sudah bersiap melakukan aktivitas rutin.
Yang telah ia jalani selama setahun terakhir.
Dengan sepeda motor yang kondisinya tak lagi bisa dibilang prima.
Kadiono menembus dinginnya pagi.
Bapak tiga anak ini mendatangi beberapa rumah anak didiknya.
Mereka bukan anak didik biasa.
Kadiono setiap pagi selalu menjemput anak-anak berkebutuhan khusus.
Di sekitar tempat tinggalnya untuk berangkat ke sekolah luar biasa.
Insan Tiara Bangsa di Dusun Kerajaan, Desa Campurejo,
Kecamatan Boja, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Tak hanya satu anak dijemputnya.
Sekali jalan, Pak Yono, begitu ia biasa disapa,
Bisa membawa dua bahkan tiga anak.
Nah, Pak, kita balik lagi cerita nih, Pak.
Kalau apa namanya, kan Bapak pergi jemput sekolah dan nganter gitu.
Kendala utamanya Bapak pergi naik sepeda motor.
Bonceng dua anak, tiga anak di motor pergi ke sana.
Itu kendalanya apa sih, Pak?
Kami kan motornya lama Tosa ya.
Itu saya tahun keluaran berapa 93 itu.
Itu kan kosong itu tiap hari.
Kalau pada waktu ada tilangan ya kemarin itu.
Kami kan juga pernah ditilang ini belum.
Oh, pernah ketilang?
Nah, ini masih Tilannya belum kita bawa.
Itu saya kita pakai.
Aduh, ketilang ini gua. Mana tadi?
Nggak bawa helm, anak kan nggak bawa helm.
Rit, kamu udah belum?
Ya udah, ketangkep dah.
Ini mana sidang debat apa?
Sedang di Kendal aja, Pak.
Ya kayak kendalanya itu. Terus ban gembes gitu kan.
Kadang anak kami yang itu nunggu.
Yang lain udah nunggu adus, makan. Wah.
Gini terus akhirnya ya.
Sampai sini terlambat.
Kayak tadi gitu.
Mas Hadi sudah lama.
Kok tidak ditebus-tebus akhirnya.
Sampai sini 8.30, harusnya maksudnya jam 8.
Hanya ya kayak gitu.
Kalau antar jemput itu hanya merupakan bagian tugas dari Pak Yono atau guru-guru yang lain, rekan-rekan yang lain?
Juga ikut melakukan hal yang sama.
Misalkan ketika berangkat jalannya satu arah gitu.
Ada yang bisa di, kalau orang Jawa bilang dinunutin, ditumpangin gitu.
Kita kan kita cari muridnya ke mana arahnya, Mas. Oh, oke, murid.
Nanti orang tua lain, "Pak, ini tidak ada yang ngantar, gimana?"
Wah, siapa yang ngantar bisa ya?
Terus guruku rembuk, iso.
Enggak, wah enggak bisa, ya sudah.
Kadang saya harus jemput sana, jemput kemari.
Tapi kadang ada gurunya yang, "Pak, saya nganggur."
Sekarang bisa jemput ya.
Tapi nah kalau pulang nanti berapa guru-guru juga nganter.
Oh, jadi memang kalau pagi bapak gitu.
Tapi nanti kalau ada yang sana toh, kan yang satu itu.
Ada dekat dengan guru yang Kaligading, Limbangan itu.
Nanti pulangnya juga itu.
Mau pulang ke Limbangan, ikuti dua orang, berapa orang.
Nanti yang lain nunggu di sini.
Jadi ada kewajiban berbagi tugas bersama antara Pak Yono dengan guru-guru yang lain.
Tapi dengan kesadaran.
Tapi kalau memang Ada. sendiri.
Ada guru yang lain yang tidak bisa katakan.
Bu Dondeng kan ini mengajar di SD juga.
Oh, ngajar di juga.
di yang lain
Akhirnya ya guru-guru yang bisa saja.
Kami tidak menurut.
Makanya dia dengan kesadaran guru sendiri.
Pak, saya antarin ntar gitu.
Kami tidak memaksa.
Karena kan kami sudah komitmen.
Ya, anak harus dijemput. Harus.
Apa yang dilakukan Pak Yono ini sudah menjadi kewajibannya setiap pagi.
Kadang ia harus 2 sampai 3 kali bolak-balik menjemput murid-murid sekolah ini.
Sekolah Luar Biasa Insan Tiara Bangsa berdiri atas prakarsa Kadiono bersama dua orang rekannya.
Sekolah ini didirikan Kadiono karena merasa prihatin.
Banyak anak berkebutuhan khusus di sekitar tempat tinggalnya yang tidak mendapat pendidikan layak.
Setelah berdiri selama satu tahun, SLB Insan Tiara Bangsa sudah memiliki 32 murid yang memiliki kebutuhan khusus berbeda-beda.
Oh, berarti Bapak Yono dan guru-guru lain mendatangi rumah ke rumah ketika ada anak-anak yang punya berkebutuhan khusus dan tidak sekolah akan diajak ke sini. Nah, kebutuhan khusus. Diajak.
Nanti untuk negosiasi pembayaran biayanya seperti apa, Pak?
Kami intinya anak sekolah dulu.
Anak sekolah dulu, terus kita lobby sama orang tua, "Pak, ini putra sudah, putra mau sekolah. Pak, lebihnya tergantung kemauan panjenengan."
Bahkan ada berita di SLBK itu gratis, padahal tidak gratis, tapi banyaknya anak yang tidak bayar.
Akhirnya wah sekolah kono gratis. Beritanya seperti itu. Memang ya enggak apa-apa, kita seperti itu. Jadi.
Dari beberapa jumlah siswa yang 32 itu, katakan yang bayar berapa orang, berapa persen, 50 persenan lah.
Yang penting kemampuan. Katakan kalau Pak Adi, anu ya, tukang batu ya.
Ya, tukang batu.
Kalau punya pas dia punya kerja, ayahnya ya ngasih walaupun hanya berapa 20.
Ini juga antar jemput. Kalau orang tuanya tidak jemput, saya jemput.
Seperti tadi itu, loh mana Adi? Tidak ada. Dia nunggu.
Karena kawan akhirnya, "Pak, lo kok kawanan?" Tidak tahu biasanya kan bapak lah itu seperti itu, Pak.
Jadi kita isinya anak sekolah dulu, untuk biaya rembukan sama.
Orang tua sesuai dengan kemampuan orang tua.
Nah Pak, kalau kita berbicara mengenai bangunan nih Pak, sekolah ini kan bangunannya.
Masih pinjam istilahnya.
Kalau ya ada istilah ya memang pinjam.
Nah, terus itu nanti apakah dan proses peminjamannya ini kan masih dalam jangka waktu 2 tahun.
Ini sudah berjalan selama setahun.
Terus gimana nanti Pak Yono?
Itu yang menjadi kendala kami bahwa ini kan sudah 1 tahun.
Satu tahun ke depannya kita tidak tahu apakah masih di sini enggak.
Karena kan anak-anak kami yang 32 katakan itu kita ya belum tahu.
Insya Allah nanti Tuhan yang memberitahu kepada kita mau ke mana anak-anak ini. Tapi
Mudah-mudahan ada orang yang peduli kepada kita, memberikan tempat atau apalah.
Gitu, jadi kami belum tahu anak-anak ini mau bawa ke mana.
Karena terus terang kami hanya diberi waktu 2 tahun ini, anak-anak kami ya beginilah merusak.
Tapi kan merasa kami bersalah di sini karena kami belum punya tempat.
Jadi yang mudah-mudahan ada orang yang peduli atau orang-orang.
berapa orang yang peduli
Beberapa orang yang peduli pada kami lah agar bisa membantu kami tentang tempat ini.
Memang kami agak prihatin, kami sudah punya siswa, sudah punya guru, tapi belum punya tempat.
Ini yang menjadi kendala kami, Pak.
Mudah-mudahanlah Tuhan memberkati.
Dulu ceritanya bagaimana sih Pak akhirnya bisa dapat apa namanya bangunan TPQ ini untuk sementara waktu boleh digunakan oleh SLB ini Pak?
Dulunya kami tidak di sini, Pak.
Jadi kami rencana itu mau.
Pinjam rumah.
Katakan kalau di SLB itu kan boleh pinjam rumah.
Yang penting disekat-sekat itu, ini kamar ini untuk apa-apa, Pak.
Pada saat itu saya dengan istri saya pinjam di daerah Mijen.
Kami sudah menyumbang 1 tahun 4,5 juta.
Kami menjual megapro-nya saya untuk itu kegiatan itu.
Ternyata baru kita bayar sama istri saya.
Uangnya dikembalikan.
SLB marake rusak.
Akhirnya kami bersama guru piye akhirnya kami negosiasi sama yang pemilik TPQ ini.
Ya bisa, tapi harus 2 tahun.
Nanti lihat perkembangannya.
Kalau memang tidak begitu apa ya, tidak begitu merusak apa-apa, bisa diperbaiki, jenengan juga tanggung jawab untuk sarana prasarana ya monggo silahkan.
Bu Guru, Pak Guru, bismillah ya kita.
Nah, di sini kami tidak membayar.
Cuma kami ikut membantu sarana prasarana.
Apalah pengecatan.
Ini ya rusak-rusak gini kita servis.
Yang DAP itu kan kita beli juga yang baru.
Makanya tidak tahu.
Kita lihat dulu lah perkembangannya.
Mudah-mudahan Tuhan mendengar ucapan saya.
Mereka semangatnya itu semangatnya tinggi, Mas.
Jadi kalau bangun tidur gitu, walaupun malam hari ya, besok bilang, "Pak, besok masuk jam."
Sebagai seorang pendidik, Kadiono dan seluruh guru di SLB Insan Tiara Bangsa memiliki dedikasi tinggi terhadap anak didik mereka.
Mengelola sekolah dengan misi sosial bukan berarti para pendidik boleh memberikan materi seadanya.
Dengan kreativitas para guru, anak-anak yang bersekolah di tempat ini tetap mendapatkan pelajaran sesuai dengan ketentuan pemerintah.
Nah, Pak Yono, berarti pembagian kelasnya berdasarkan apa, Pak?
Biasanya? Berdasarkan kelas kelas masing-masing, katakan kelas 1, kelas 2, kelas 3.
Tapi pada hakikatnya nanti anak-anak itu maunya pengen guru siapa gitu.
Katakan saya itu Luki, wah saya Pak Yono.
Terus Alvin Bu Nuning gitu. Akhirnya.
Nanti akhirnya ya nanti campur, katan kelas 1, katan ada yang kelas 2 masuk.
Tetapi kami pada waktu pembelajaran juga kami kan sistemnya kan tidak seperti per kelas-kelas kayak SD gitu. Kita
Kalau masing-masing kelas gitu nanti apakah sekelas ini misalkan khusus untuk tunarungu tunawicara, sekelas ini khusus untuk tunadaksa atau seperti apa?
Enggak, kelas satunya itu nanti campur sama ketunaan, campur.
Kayak di kelas ini kan.
Nah, seperti sebelah sini, kalau boleh dicontohkan gimana, Pak?
Ya Bu A, sini tetap.
Ini bagus ya, Bu, ya. Sini kan bagus.
Katakan untuk kompetisinya sudah bisa, Bu ya. Komunikasi lancar, nulis bisa lancar.
Tapi ketunanya tidak sama, ini Grahita, ini tunadaksa.
Yang satu tadi PDP aktif ya, Bu Aisyah.
Ya sering gitu. Jadi.
Harusnya ya kami satu kelasnya beberapa ketunaan, tetapi pada pembelajarannya juga sudah bisa.
Terus kalau untuk kurikulum gimana, Pak?
Sebelumnya kita K13, sesuaikan dengan kebutuhan siswa.
Kita kebutuhan siswa, siswanya itu bisa apa ya.
Ya, astagfirullah.
Semacam kayak ini, misalkan ini buku belajar semacam ini. Ya. Ini nanti akan diajarkan ke anak-anak.
Karena kita kan pada waktu ujian kan juga disamakan dengan SD negeri yang lain, SD-SD yang lain.
Maka harus sama. Kompetensinya juga sama.
Walaupun usia ini nanti ke SD-nya itu sama dengan SD kelas 6 yang usianya di bawah dia.
Ini usia berapa, Bu?
mas adi sembilan belas tahun
Tahun. Iya. Iya. Iya. Iya.
Anak-anak suka begini ya, Pak ya?
Ini mintanya dijewer terus di hiper.
Setelah berjalan selama satu tahun, sekolah ini mulai mendapatkan respon yang baik dari orang tua murid.
Banyak orang tua melihat perkembangan positif pada anak anak mereka.
Salah satunya anak menjadi lebih mandiri.
Perkembangannya ya baik sekali, Mas Wong.
Mereka semangatnya itu semangatnya tinggi, Mas.
Jadi kalau bangun tidur gitu, walaupun malam hari ya, besok bilang, "Pak, besok masuk jam 8."
Selalu mengingatkan saya gitu loh.
Misalkan mau tidur aja, besok kata Bu Lulu masuk jam 8.
Pokoknya kalau nggak hujan, nggak dia masuk, saya antar.
Jadi semangatnya tinggi, jadi banyak perubahan lah, Mas.
Jadi yang biasanya mereka itu ya kemungkinan nganu ya, kalau di rumah itu kan.
Banyak bermain ya sama sosialisasi sama anak-anak yang nganu itu yang normal-normal gitu.
Ini anak terus bilang sama temannya, saya sekarang sekolah lagi gitu.
Jadi bangga sekali.
Jadi ada perubahan positif ya?
Positif sekali.
Inilah yang diharapkan para guru.
Penerimaan orang tua yang baik juga membuat penerimaan warga terhadap anak berkebutuhan khusus menjadi lebih baik.
Kini, para guru sedang mempersiapkan perpanjangan peminjaman gedung sekolah kepada pihak desa.
Kami selalu berkoordinasi dengan masyarakat, terutama perangkat di desa.
Karena dan kemarin ternyata mendapat respon untuk nanti 2017 itu disuruh mengajukan.
Kalau di apa itu musyawarah desa nanti disuruh mengajukan kalau ada SLB gitu.
Dan ternyata Pak Kepala Desanya juga merespon bagus seperti itu.
Kok di Campurejo karena kan ada SLB gitu kan.
SLB kan juga jarang, di sana-sana juga jarang gitu.
Ternyata mendapat respon positif.
Untuk mencukupi kebutuhan operasional sekolah.
Kadiono dan para guru mencari donatur yang mau menyisihkan uang untuk sekolah luar biasa ini.
Meski sumbangan donatur tak begitu besar, uang yang diberikan cukup untuk membeli perlengkapan belajar.
Mae punya anak kayak gini, berdoa semoga doa yang anak-anak yang kita openi itu nanti bisa menjadi kita ke surga.
Meskipun sibuk sebagai pendidik, sebagai kepala keluarga, Kadiono tetap harus memikirkan kehidupan rumah tangganya.
Ia tak mau keluarganya terbengkalai karena ia terlalu sibuk menjalankan misi sosialnya.
Sepulang mengajar dan mengantar siswa, Kadiono membuka bengkel tambal ban miliknya.
Terletak di pinggir jalan utama Kecamatan Boja, Kabupaten Kendal, pria berpendidikan S2 ini dengan cekatan mempersiapkan bengkel tambal ban.
Enggak ya, cuma ya memang kalau SD-nya kan kebetulan. Kebetulan dalam artian pada saat saya di SD itu memang.
Dituntut harus seorang kepala.
Sekolah harus S2 atau guru yang harus S2. Maka pada
Punya sertifikasi yang 3 tahun itu kami gunakan untuk S2. Lah, impian saya nanti SD-nya.
Sudah ada S2-nya.
Yang gelar MPD, tapi ternyata kan.
Tuhan menghendaki lain.
Akhirnya ya itu.
Terjadi yang namanya.
Kekosongan keuangan dan sebagainya.
Harus ada aturan yayasan.
Tidak bisa, akhirnya di-cut itu akhirnya ya.
Pada saat kami ke S2.
Sertifikatnya sudah diputus.
Ini keberuntungan lah katanya apa.
Semua hal-hal seperti itu kan sudah diatur oleh.
Tuhan, oleh Allah Subhanahu wa taala.
Pak, kan apa namanya, SLB ini sudah berjalan setahun.
Masih kalau bisa dibilang masih.
Begitu aja gitu ya, belum ada perkembangan.
Cukup signifikan. Kira-kira.
Pak Yono masih akan tetap mempertahankan.
Mendirikan SLB itu.
Pak Yono dan rekan-rekan.
Memberikan batas waktu tertentu gitu.
Oke, ini sampai 4 tahun.
Kalau nggak berkembang, kita tutup SLB-nya.
Atau seperti apa?
Ngasih tenggat waktu atau batas waktu nggak?
Keyakinan saya tetap SLB untuk jalan.
Bagaimanapun, misalnya ada katakan.
Keluarga apa ya dekati.
Karena memang niat kami bukan untuk mencari.
Apa honor, mencari apa ya.
Dan saya harus bertekad.
Seandainya guru-guru mundur.
Saya tetap harus maju.
Bagaimanapun anak-anak seperti itu harus kita openi.
Siapa lagi kalau bukan kita. Gitu.
Pengalaman saya dulu pernah mengajar di tempat SD juga.
Anak-anak seperti itu tidak ada yang ngopeni.
Wis rono sakarepmu.
Wis pokoke gelem mlebu, ora gelem tidak masalah.
Ini yang menjadi permasalahan kita. Itu.
Karena juga saya juga seperti itu.
Roda juga kami seperti itu.
Saudara-saudara teman kami juga seperti itu lah.
Saya kira untuk guru-guru juga punya anak atau adik seperti itu.
Kita niat kepada Tuhan, mudah-mudahan niat berjalan.
Kepuasan apa sih Pak yang Pak Yono dapatkan?
Dengan mendirikan SLB itu?
Kepuasan semacam apa yang bisa Bapak dapatkan dari situ?
Dan kekuatan apa yang bisa Bapak dapatkan?
Sehingga dengan kondisi yang semacam itu Bapak tetap bisa.
Bisa tetap menjalani aktivitas seperti biasa tanpa berkeluh kesah dan sebagainya gitu.
Ya gampang saja. Pada saat aku nambal sampai jam 11 malam.
Malam tidurnya seperti itu, pagi harus benar.
Nanti lihat anak itu lupa semua hal-hal yang kemarin yang sakit apa ya.
Kalau lihat orang-orang situ sudah kita tersenyumnya.
Anak-anak sudah bisa, kita sudah lupa akan kesehatan.
Saya itu sakit beberapa ke Jakarta sakit.
Tapi karena harus mengantarkan anak.
Tapi setelah kita anak-anak begitu senyumnya.
Kami juga, wah, seperti inilah dunia saya gitu akhirnya.
Kami tidak berpikir.
Saya itu merasa enggak, malah justru.
Dengan adanya anak-anak seperti itu, kami merasa terhibur.
Kami merasa terpanggil.
Ini niat kami adalah anak seperti itu harus terurus dengan baik.
Walaupun orang tuanya juga seperti itu.
Bismillah lah itu.
Dan guru-guru pun.
Pak, kita bismillah.
Niat kita untuk menghidupkan anak berkebutuhan khusus.
Dan kita nanti cari yang bagaimana agar SLB itu tetap jalan itu.
Program-program yang bisa katakan.
Yang bisa untuk unggulan SLB kami kita terapkan seperti itu.
Pak, setiap kali Bapak menjalankan itu kan pasti ada orang yang mendukung.
Dan ada orang yang mencibir. Iya.
Gimana cara Bapak menghadapi orang-orang yang mencibir?
Ketika Bapak awalnya mulai mendirikan SLB itu?
Bahkan istri saya juga mencibir.
Kami ya dekat dengan alon-alon.
Ya, inilah dunia saya.
Kami bicara dengan pelan-pelan.
Dekati dengan baik.
Kita cari alasan yang tepat.
Kenapa saya seperti ini? Memang ini dunia saya.
Ini kemauan saya.
Karena ini sebagai lahan saya, sebagai lahan untuk ke depannya.
Siapa tahu pada saat kita itu sebagai rezeki saya untuk meninggal atau untuk pahala kami di sana. Gitu.
Nah, anak-anak itu juga harus diopeni karena
Setiap ada orang yang seperti istri saya.
Saya libatkan untuk apa?
Mencari murid ini loh, cara murid seperti ini.
Wah, nyatane wong tuane ora duwe.
Sekolah rak gelem itu.
Nah, seperti itu akhirnya kan dia akan.
Oh, ternyata bapak kok ngono ya.
Ternyata kok orang ngurusi duit, ternyata anak
Pak mbok rasah diurusi.
Lah harus ngurusi sopo kan gitu.
Seperti itu, seperti istri saya.
Karo yang lain termasuk.
Kaya ngono diurusi ora ana duwite.
Tapi saya dekati.
Berdoa semoga doa yang anak-anak yang kita openi itu nanti bisa menjadi kita ke surga. Gitu.
Kemauan yang keras dan komitmen yang dimiliki Kadiono inilah.
Yang kadang membuat istri dan anak anaknya merasa tidak mendapat perhatian yang sama.
Seperti yang Kadiono berikan kepada murid-muridnya.
Kan kadang anak-anak sendiri kadang nggak bisa.
Ngantar ya, bapak nggak bisa ngantar anak sendiri, tapi ya kalau.
Udah terbiasa jadinya enggak apa-apa deh.
Ngurus yang anak-anak yang lebih membutuhkan bapak daripada anak sendiri kan.
Anak sendiri bisa diseberangkan sendiri, bisa jalan sendiri. Kan yang lain-lain kan yang SLB itu kan butuh perhatian lebih, Pak.

Suka komplain nggak, Bu?
Ya kadang Pak, kadang bapak kan nggak ngantor, kadang marah, kadang.
Tapi kalau ibu udah bilang ya nanti tak antar ibu tak seberangin tuh ya.
Akhirnya nurut anak-anak.
Anak-anak akhirnya paham kalau bapak itu lebih anu di SLB, lebih dibutuhkan di SLB.
Jadi anak-anak bisa mengerti.
Apa yang dilakukan Kadiono hanyalah sebuah perhatian kecil kepada anak-anak berkebutuhan khusus.
Yang selama ini kurang mendapat perhatian di wilayahnya.
Kadiono dan para guru di sekolah luar biasa Insan Tiara Bangsa ini berharap.
Apa yang mereka lakukan tak berhenti semata karena tak ada dana dan dukungan dari orang-orang yang peduli.
Anak anak berkebutuhan khusus ini berhak mendapatkan pendidikan sama seperti.